Pertengahan tahun 2020 kemarin viral di sosial media Twitter.
Salah satu penghuni kamar kos yang menyimpan barang dalam jumlah begitu banyak.
Dan seakan menjadi tempat sampah.
Dan baru-baru ini kejadian viral serupa terjadi tetapi di platform TikTok.
Ini saya melihat di sosial media ini banyak sekali bekas botol minuman.
Kemudian juga bekas box makanan, hingga saking kotornya.
Kamar ini seakan sudah menjadi dalam tanda kutip sarang kecoa.
Normalnya, seseorang akan merasa tak nyaman tinggal dalam kondisi ini.
Namun, kenyataan adanya orang yang bisa menumpuk sampah dalam hunian pribadi.
Dikaitkan dengan gangguan mental penimbunan atau hoarding disorder.
Hoarding disorder merupakan gangguan.

Dengan kegemaran seseorang menimbun atau menyimpan barang-barang secara berlebihan.
Orang dengan hoarding disorder kesulitan untuk menyingkirkan atau berpisah.
Dengan benda apa pun yang ada di sekitarnya.
Namun pemirsa, menimbun dalam kerangka hoarding disorder ini berbeda.
Dengan kegemaran sejumlah orang mengumpulkan barang tertentu.
Atau yang biasa kita sebut dengan kolektor.
Pada orang dengan kecenderungan hoarding disorder,
Barang yang dikumpulkan.
Cenderung acak dan juga sembarang.
Ada yang merasa bahwa barang yang dikumpulkan.
Akan berguna di masa depan.
Atau ada juga yang merasa bahwa mereka akan lebih aman.
Dengan adanya barang-barang tersebut.
Salah seorang warga Jakarta, Alina,
Mengisahkan saat dirinya pernah tinggal satu kos.
Dengan orang yang memiliki kebiasaan menumpuk barang tak terpakai.
Atau sampah di tahun 2015 lalu.
Kejadiannya itu pas malam-malam.
Dia ke kamar mandi.
Saya nggak sengaja lewat dari kos-kosannya.
Pas saya pintu kebuka dikit.
Intip, itu ternyata penuh dengan botol minuman.
Dan sampah kayak bekas makanan siap saji gitu.
Melihat keanehan itu,
Alina pun sempat menegur dan mempertanyakannya.
Namun, teguran itu tak digubris.
Padahal sampah yang menumpuk di salah satu kamar kos.
Juga akan berdampak pada banyaknya serangga.
Berdatangan ke kamar kos lainnya.
Iya, namanya laler ijo.
Jadi lara hijaunya tuh pada ke kamar-kamar sebelah gitu.
Padahal kamar.
dia juga dikumpulin kepada bersih bersih
Jadi ngaruh juga ke kamar-kamar sebelahnya.
Nggak kayak dari penampilan.
Kayaknya orangnya bersih, cakep gitu.
Tapi ternyata kalau lihat dari dalamnya.
Ternyata aduh nggak iya.
Hoarding disorder terjadi pada sekitar
Dengan bantuan dan pendampingan,
Gangguan semacam ini masih dapat disembuhkan.
Harus memang ada medikasi.
Yaitu ke psikiater untuk diberikan obat.
Untuk menekan tadi anxiety atau depresinya.
Atau kalau memang dia ada gejala skizofrenia,
Harus juga ditekan dengan obat-obatan.
Untuk menekan simptom skizofrenianya.
Yang kedua, harus ke psikolog.
Psikolog itu adalah untuk tadi
Psikoterapi untuk dibangun mindset yang baik.
Untuk tahu bagaimana hidup sehat dan manfaat.
Buat dirinya kemudian.
Penelitian juga menemukan bahwa
Hoarding disorder lebih sering terjadi.
Pada pria kelompok dewasa tua.
Usia 55 tahun ke atas.
Walaupun tidak menutup kemungkinan perempuan.
Atau remaja muda juga bisa mengalami kondisi serupa.
Sejumlah penyebab adanya hoarding disorder.
Adalah pernah mengalami peristiwa traumatis.
Atau ada anggota keluarga lain?
Yang menderita gangguan yang sama.
Rian Fernando, Dwi Agung, Jakarta.